Hei kakek tua, minggir kamu. Raja dan Permaisuri mau lewat. Cepat!
Pasti penyihir itu sudah berubah menjadi Ratu Gita.
Aku harus segera memperingatkan raja.
Raja, hati-hati. Itu adalah penyihir yang sedang menyamar sebagai ratu kita.
wah sok bunganya indah
Aku ingin kau menjadikan aku permaisuri.
Aku tidak mau.
Baik kalau begitu.
Aku mau kamu jadi permaisuriku.
Aduh, banyak sekali pohon di sini.
Pohon kejujurannya yang mana ya?
Pohon itu berdaun kecil dan dari daunnya itulah yang bisa dijadikan obat.
Pohon itu hanya bisa didekati oleh anak yang jujur.
Kalau begitu, aku akan memanggil pohon kejujuran itu.
Gak ada pohon yang bersinar ya?
Apa jangan-jangan aku kurang keras?
Pasti penyihir itu sudah berubah menjadi Ratu Gita.
Aku harus segera memperingatkan raja.
Itu adalah penyihir yang sedang menyamar sebagai ratu kita.
Berani-beraninya kamu menghina permaisuriku.
Punggawa, tangkap kaki tua itu.
Baik, Baginda.
Masukkan sekarang ke dalam penjara.
Aku berkata yang sebenarnya.
Barang siapa yang berani menghina permaisuriku,
Nasibnya akan sama dengan kakek itu.
Masuk ke dalam penjara.
Di mana aku bisa menemukan pohon kejujuran itu?
di mana aku bisa menemukan pohon kejujuran itu
Mau diapain?
Ini? Aku nggak ngapa-ngapain pohon ini. Aku hanya kaget.
Pohon ini bisa bersinar? Sudah lama sekali pohon kejujuran ini.
Jadi, ini pohon.

Bisa. Pohon ini sudah lama mati.
Kalau begitu, nenekku nggak bisa disembuhkan lagi.
Jadi kamu mencari pohon ini untuk menyembuhkan nenek kamu.
Sebenarnya pohon ini bisa dihidupkan lagi.
Sudah lama saya menunggu orang yang bisa membuat pohon ini bersinar.
Orang yang bisa membuat pohon ini bersinar adalah orang yang bersih hatinya.
Terus bagaimana caranya menghidupkan pohon ini kembali?
Yang bisa menghidupkan pohon kejujuran hanya setetes kristal.
Mata air pusaka kerajaan.
Terimalah biji dan ranting ini.
Kalau ranting pohon itu ditetesi air kristal, maka dia akan tumbuh menjadi pohon kejujuran yang baru.
Bim salabim.
Hidungnya jadi panjang seperti hidung gajah.
bim salah bim
Bim salabim.
Kita cari orang lain aja yuk.
Aku harus cepat sampai ke kerajaan dan menghidupkan kembali pohon kejujuran ini.
Pasti Nenek Salma sekarang sedang menungguku.
Kamu nggak bisa menyembunyikan sesuatu dari kami.
Beneran, aku nggak bawa apa-apa.
Ranting ini aja pakai diumpetin segala.
Kembalikan ranting itu, kembalikan.